Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan 38 mantan dan anggota DPRD Sumatera Utara.
Sebagai tersangka kasus suap mantan Gubernur Sumut Gatot Pujo Nugroho.
Dari jumlah itu 10 di antaranya masih aktif.
Penetapan tersangka ini merupakan gelombang ketiga setelah sebelumnya 12 anggota DPRD Sumatera Utara.
Ditahan KPK dan divonis bersalah oleh pengadilan.
Hari pertama kerja setelah penetapan tersangka oleh KPK.
10 anggota DPRD Sumatera Utara tidak ada yang masuk kantor.
Dari 10 anggota DPRD aktif tersebut, 4 di antaranya berasal dari Partai Demokrat.
Yakni Mustafa Wiyah, Arifin Nainggolan, Sopar Siburian, dan Tiasia Ritonga.
Di ruangan fraksi Demokrat, ruang kerja keempatnya kosong.
Mereka absen karena tidak ada agenda kerja maupun rapat di fraksinya.
Namun di Komisi E, Mustofawiyah yang juga ketua di komisi itu
Sedang menghadiri pertemuan.
Dengan mitra kerja komisi.
Begitupun di ruang fraksi Golkar, Helmiati dan Muhammad Faisal yang juga tampak kosong.
Rinawati Sianturi dari fraksi Hanura juga tidak hadir tanpa pemberitahuan.
Selain itu, Muslim Simbolon dari PAN, Analisman Zaluku dari fraksi PDI Perjuangan,
Dan Sony Firdaus dari Gerindra juga bolos tanpa pemberitahuan ke sekretariat fraksi.
Sementara itu, fraksi Gerindra DPRD Sumut membenarkan.
Salah seorang anggota fraksinya.
Masuk dalam 38 daftar tersangka yang telah ditetapkan KPK.
Gerindra mengaku belum menerima surat resmi dan akan berkoordinasi dengan pengurus partai.
Untuk menentukan sikap atas kasus ini.
Kita baru mendengar dari media-media, ya, termasuk media sosial dan lain sebagainya.
Tapi secara resmi surat ke kita belum ada. Ya.
Kalau kita melihat ya, saya hanya melihat dari media sosial ya.
Tapi kalau surat resmi kita belum ada, Pak.
Tapi kalau melihat dari media sosial memang ada salah satu anggota kita.
Anggota fraksi kita, Pak Soni Firdaus yang masuk dalam salah satu tersangka.
Tapi kemungkinan, ini kemungkinan ya, saya juga tidak bisa pastikan.
Ini ketika beliau masih duduk sebagai anggota dewan periode yang lalu.
tiga puluh delapan orang ditetapkan
Sebagai tersangka dalam kasus suap Gatot Pujo Nugroho.
Yang telah divonis hukuman pidana selama 4 tahun 2 bulan.
Dan denda 250 juta rupiah pada Maret 2017 di Pengadilan Negeri Medan.
Mantan Gubernur Sumatera Utara itu terbukti menyuap pimpinan dan anggota DPRD Sumatera Utara.
Periode 2009-2014 dan 2014-2019 senilai Rp61,8 miliar.
Untuk mendapatkan persetujuan laporan pertanggungjawaban pemerintah Provinsi Sumatera Utara.
Tahun anggaran 2012, persetujuan perubahan APBD 2013, dan pengesahan APBD 2013.
Agus Supratman, Medan.